Gimana kalau Adi?
Adi bagus kan?
Dari Abdul Randy ke Adi.
Kita ambil belakang ya dari Randy.
Suara Jessy kok beda ya sama yang waktu itu video call.
Baik-baik aja kan?
Mbak pengen loh ketemu sama kamu.
Sama, Jess juga pengen banget ketemu sama Mbak Andin.
Kamu lagi gak enak badan ya?
Baru mau masuk angin aja deh. Ya udah.
Minum yang anget-anget ya.
Mungkin karena dia lagi flu kali ya, jadinya beda.
Kita ketemu yuk, Mbak.
Kita kan belum pernah ketemu.
Aku seneng banget begitu aku tahu kalau ternyata aku punya sepupu.
Kalau mau ketemuan gimana kalau kamu main ke rumah Mbak aja?
Soalnya Mbak lagi bed rest.
Emang gak boleh ke mana mana dulu, harus istirahat.

Yaudah kalau gitu aku main ke rumah Mbak ya.
Alamat rumah Mbak di mana?
Aku ambil ballpoint dulu ya.
Aku mau catat alamat rumah Mbak.
Rumah Mbak itu.
Di perumahan Pondok Pelita, Jalan.
Randy sudah nunggu.
Ayo, Mbak Catherine silahkan duduk dulu.
Tante mau panggil Randy-nya. Ya.
Ayo silakan duduk.
Mbak Catherine silahkan duduk.
Silahkan kalian ngobrol dulu yo.
Mama mau ke bawah dulu, Ren.
Mau ada sesuatu yang Mama mau beli, ya.
Bentar ya, Mbak.
Kamu udah mau datang ke sini.
Sebenarnya saya mau nanya.
Beberapa hari ini.
Sikap kamu berubah.
Harusnya aku yang nanya sama kamu, Mas. Kamu yang kenapa? Kamu kenapa memainin aku sih? Artinya
Aman.
kamu kenapa memainin aku sih
Alamat Mbak Andin kalau di sini nanti kehapus.
Aku tulis aja kali ya di buku.
Pasti menyenangkan sekali nih ketemu sama Jessy, main ke sini, main sama Reina.
Kita makan siang yuk.
Kiki udah siapin makanan buat mama.
Ya udah, yuk kita makan siang ya.
Aku bantu ya, Ma.
Iya, aduh, anak mama ini baik sekali.
Mainin gimana maksudnya? Saya nggak ngerti.
Ya udah, sekarang kamu tinggal jawab.
Jessica tuh siapa ya, Mas?
Terus kalau Bella?
Kok diem, aku kan nanya.
Kaget aku bisa tahu nama-nama mereka.
Aku tahu dari mamamu.
Katanya sempat jenguk kamu.
Kalau Jessica belum lama kok kayaknya aku dengar katanya kamu.
Kamu udah tunangan sama perempuan itu, Mas.
Bahkan katanya kamu udah priwet.
Bener gak sih?
Makanya aku ke sini.
Aku pengen kamu jelasin semuanya, sedetail-detailnya mereka itu siapa.
Dan apa yang kamu mau dari aku?
Kamu salah paham.
Kamu salah paham. Bella dan Jessica itu satu orang yang sama.
Sekarang kan kamu udah ada panggilan sayang buat aku, Bella.
Tapi aku belum ada panggilan sayang buat kamu.
Terus kamu mau panggil aku apa dong? Abdul?
Oke, nama kamu kan Abdullah Randy.
Gimana kalau Adi?
Adi bagus kan?
Dari Abdul Randy ke Adi.
Ya, kita ambil A-nya, kita ambil belakangnya dari Randy.